Bagaimana sebenarnya peluang Joko Widodo masuk dalam bursa Ketua Umum Partai Golkar?
Dan meski diakui dekat dengan Partai Golkar, jika memang benar jadi bergabung, apa yang akan jadi posisi tawar politik Jokowi dengan posisi itu?
Kita akan bahas bersama Wakil Ketua Umum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia, bergabung juga Ujang Komarudin, dosen ilmu politik Universitas Al-Azhar Indonesia.
Selamat sore Bang Doli, selamat sore Kang Ujang.
Selamat sore Mbak Livi, Bang Doli, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, kita sambil menunggu Bang Doli ikut bergabung.
Saya tanyakan dulu ke Kang Ujang. Jadi kalau melihat nama Jokowi masuk dalam bursa ketua umum,
Apa yang Anda lihat posisi tawar Golkar dan juga Jokowi dalam transaksi ini?
Kalau saya melihat ya sebenarnya saling membutuhkan satu sama lain, tetapi ini lebih menguntungkan Pak Jokowi.
Karena kita tahu Pak Jokowi di Oktober nanti itu akan selesai masa jabatannya, tidak punya perahu, katakanlah tidak punya rumah, tidak punya benteng ketika beliau sudah tidak menjabat lagi sebagai presiden.
Maka butuh Partai Golkar.
Tetapi memang di aturan internal Partai Golkar sendiri kan sangat ketat untuk bisa menjadi ketua umum.
Oleh karena itu ya kita lihat saja dinamikanya ke depan seperti apa.
Saya melihat ya Jokowi butuh Golkar, Golkar butuh Jokowi.
Yang sangat membutuhkan Golkar adalah Pak Jokowi.
Kalau Golkar sih ke depan tidak terlalu butuh pada Pak Jokowi ya, kenapa?
Walaupun dekat gitu ya, walaupun sampai hari ini masih satu keluarga katakanlah dengan Pak Jokowi.
Karena saya tahu Golkar itu menjadi jangkar ya pemerintahan Pak Jokowi dan selalu loyal kepada Pak Jokowi.
Tetapi ketika Pak Jokowi tidak jadi presiden di Oktober 2024 nanti, ya Golkar sih punya skema sendiri.
Punya permainannya sendiri tanpa melibatkan Pak Jokowi begitu.
Ke depan saya melihat begitu, Mbak.
Bang Doli, jadi kalau nama Pak Jokowi masuk dalam bursa Ketua Umum Partai Golkar,
Ini betul murni usulan internal atau ini usulannya Pak Airlangga?
Saya justru baru tahu ini dan agak mengejutkan juga kalau tiba tiba kemudian ada rumors.
Bahwa Pak Jokowi mau jadi ketua umum Partai Golkar.
Ke belakang ini kan yang disebut sebut itu adalah Pak Jokowi ingin bergabung dengan Partai Golkar gitu.
Jadi belum selesai urusan bergabung ini tiba tiba dibuat isu baru.
Saya nggak tahu isunya dari mana ya. Tapi begini ya, pertama saya menjelaskan bahwa.
Ya, apa ya, semakin ke sini sebetulnya semakin banyak isu isu yang ya setidaknya mau memojokkan Pak Jokowi ya.
Jokowi dengan siapa saja ya, mulai dari soal isu kecurangan, isu macam macam.
Nah, sekarang yang dibenturkan dengan Golkar nih kira kira.
Nah, tapi kalau misalnya ya, saya berkali kali mengatakan.
Apakah Golkar bersedia atau bagaimana pandangan Golkar kalau Pak Jokowi ingin bergabung dengan Partai Golkar.
Kalau kami di Partai Golkar, partai ini partai yang terbuka.
Jadi saya sering mengatakan jangankan seorang presiden, seorang warga.
Negara biasa saja ya, kalau ingin bergabung sama merasa aspirasinya dengan Golkar.
Perjuangannya sama, kami dengan senang hati menerima dengan terbuka ya.
Dengan tangan yang lebar, apalagi seorang presiden gitu.
Nah, tapi kan kembali kepada Pak Jokowinya sendiri, karena sampai sekarang kita tahu.
Dan semua orang tahu bahwa Pak Jokowi ini belum pernah menyatakan keluar atau tidak lagi menjadi kader PDI Perjuangan.
Dari PDI Perjuangannya maupun dari Pak Jokowinya sendiri.
Nah, tentu saya kira ini kan harus kita hargai juga posisi seperti itu.
Tapi kalaupun kemudian Pak Jokowi mau berpindah, berlabuh ke partai mana saja.
Kepada Partai Golkar, Partai Golkar menerima dengan senang hati.
Nah, soal posisi ya, nah partai ini partai yang sekarang bisa disebut partai tertua.
Kami 2024 ini ya berumur 60 tahun ya.
Kami besar dengan mekanisme yang.
Kami bangun sendiri ya, ada aturan aturan yang berdasarkan konsensus gitu.
Nah, kalau untuk menjadi posisi tertentu apalagi ketua umum itu ada mekanismenya sendiri.
Ada aturannya sendiri yang itu aturan sudah sejak lama disusun gitu ya.
Dan itu semuanya berdasarkan setiap munas itu kan direview kembali ya.
Nah, reviewnya itu dengan kesepakatan, dengan konsensus.
Ada perubahan perubahan, nah itu mekanismenya sudah diatur dan cukup panjang.
Melibatkan semua stakeholder dari Partai Golkar. Kira-kira.
Artinya gini, Bang Doli, Anda mau katakan secara tidak langsung seperti ini kurang lebih.
Oke, kalau mau jadi anggota Partai Golkar, tapi kalau mau jadi ketua umum.
Nggak bisa langsung karena ada ADART yang nanti akan ditabrak begitu.
Isunya dari mana itu Pak Jokowi mau jadi ketua umum.
Karena saya baru tahu bahwa baru hari ini ada media yang mengundang bicara tentang soal isu Pak Jokowi jadi ketua umum.
Jadi saya belum sampai kepada pembicaraan soal mekanisme di internal.
Yang kita harus klarifikasi dulu ini isunya apa namanya.
Jangan kemudian menjadi isu yang liar ya, kemudian menabrak sana kemari termasuk menabrak Golkar.
Menghadap hadapkan Golkar dengan Pak Jokowi yang selama ini hubungannya cukup baik, kira kira begitu.
Kang Ujang, isu ini kalau tadi kata Bang Doli, mungkin saja ini akan menabrak-nabrakan antara Partai Golkar dan juga Pak Jokowi.
Ya, saya melihat sudah saya analisa jauh jauh hari kan bahwa Pak Jokowi nyaman dengan Partai Golkar.
Tidak lebih nyaman dengan partai partai lain.
Golkar sudah seperti rumah sendiri.

Pak Jokowi punya skema.

Ya tentu Golkar sebagai partai yang inklusif ya.
Pasti akan terbuka dengan itu seperti yang disampaikan oleh Bang Doli.
Tetapi yang menjadi rumit adalah ketika misalkan suatu saat Pak Jokowi punya keinginan menjadi ketua umum.
Umum. Karena itu menjadi rumit, menjadi persoalan bagi Partai Golkar.
Saya ingin mengatakan kita harus jaga Partai Golkar.
Golkar punya tradisi untuk menjaga budaya meritokrasi.
Misalkan kemarin kita tahu bahwa ada isu munaslup.
Ya, yang katakanlah Pak Luhut akan mengambil Partai Golkar ketika sebelum pemilu.
Itu kan lalu kader kader Golkar, petinggi petinggi Golkar, senior senior Golkar.
Dalam konteks menjaga marwah partai gitu.
Atau Partai Golkar itu menjadi partai yang memang bukan hanya besar.
Tetapi memang dijaga apa namanya marwahnya itu.
Nah, dalam konteks kerumitan ke depan itu.
Ya terlepas nanti Pak Jokowi punya keinginan atau tidak.
Ini kan awal awalnya kan bocoran bocoran dari teman teman media.
Katakanlah untuk bisa masuk ke Golkar.
Atau ingin menjadi ketua umum Partai Golkar.
Melihatnya kerumitannya akan panjang kalau Pak Jokowi punya keinginan.
Karena akan berbenturan dengan ADART yang sudah ada di Partai Golkar.
Kan nggak mungkin ADRT di Simsalabim dirubah.
Tahu tahu mengakomodasi partai Pak Jokowi.
Saya rasa Partai Golkar sudah sangat kuat.
Tokoh tokohnya juga banyak banyak dan besar.
Dan tentu sangat arif dalam melihat ini begitu.
Tapi kalau kata Pak Erlangga faktor kedekatan.
Jokowi rapat dengan Golkar.
Bahasanya Pak Airlangga itu rapat dengan Golkar.
Itu bahkan di setiap iklan Golkar.
Konon katanya ada juga sosok Pak Jokowi di sana.
Yang dijual oleh Partai Golkar itu kan memang salah satunya Pak Jokowi ya.
Kalau ingin menjadi ketua umum Partai Golkar.
Kalau syarat, kalau saya katakan syarat yang tidak tertulis.
Nah, dalam konteks itu saya melihat kalau Pak Jokowi dekat sangat dengan Partai Golkar.
Dan yang dijual oleh Golkar ya Pak Jokowi.
Yang kedua, Golkar itu kenapa misalkan menjadi naik suaranya?
Ya, Bang Doli tahu persis karena beliau ketua pemenangan pemilu ya.
Ya karena kerja keras dari kader kader partai untuk bisa membesarkan partai.
Saya meyakini itu yang menjadi titik poin hubungan baik.
Antara Golkar dengan Pak Jokowi.
Tetapi tadi bisa akan menjadi kerumitan ketika misalkan Pak Jokowi.
Entah benar entah tidak ya.
Kita lihat ke depan seperti apa begitu.
Oke, saya ke Bang Doli. Tapi peluangnya ada kan, Bang?
Ya, kita nggak bisa berspekulasi ya.
Kita kan belum pernah mendapatkan konfirmasi.
Jangankan bicara tentang mau jadi ketua umum.
Mau bergabung dengan Partai Golkar saja.
Kita belum pernah mendengarkan langsung pernyataan dari Pak Jokowi atau yang mewakili Pak Jokowi.
Kita jangan menduga duga, jangan berspekulasi gitu ya.
Siapa pun ya kalau di republik ini kan punya hak konstitusional.
Untuk bergabung memilih bergabung dengan ormas atau organisasi partai politik mana pun gitu.
Dan itu harus yang dinyatakan dari yang bersangkutan.
Nah, jadi saya mau jelaskan sedikit tadi soal kedekatan.
Memang Partai Golkar dan Pak Jokowi ini adalah partai yang sangat dekat.
Dan saya kira ini menjadi sebuah konsekuensi dari ketika memang Golkar sejak awal ya.
Memberikan dukungan dan mengusung Pak Jokowi sebagai presiden untuk periode yang kedua.
Dan kita menjadi partai yang sangat konsisten membela dan kemudian merawat.
Menjaga ya berbagai kebijakan pemerintahan Pak Jokowi dan Maruf Amin.
Nah, bahkan kita sering juga dicanda candain gitu misalnya.
Partai Golkar ini lebih Jokowi dibanding partai politik yang lain, partainya Pak Jokowi sendiri gitu.
Nah, buat kita nggak ada masalah karena itu wujud konsistensi kami terhadap pilihan kita berada di dalam koalisi pemerintahan gitu.
Nah, bahwa kemudian di dalam pileg, dalam pilpres gitu ya, kemudian kami menunjukkan kedekatan kami.
Kami memang selama 5 tahun ini hubungan Partai Golkar dengan Pak Jokowi cukup baik, cukup dekat.
Dan berapa kali Pak Jokowi mengatakan bahwa beliau cukup nyaman dengan Partai Golkar.
Bang Doli gini, dalam satu kesempatan Pak JK sempat menyatakan gini, kurang lebih.
Ada ADART yang ditabrak kalau Pak Jokowi jadi ketua umum Golkar.
Tapi itu bukan berarti tidak mungkin. Artinya mungkin saja ADART itu diubah, termasuk lewat Munaslub mungkin salah satunya.
Undang-undang aja bisa diubah salah satunya. Gimana tuh Bang Doli?
Memang tidak ada yang tidak bisa dirubah aturan aturan di dunia ini.
Kalau menurut saya cuma Al Quran aja yang nggak bisa dirubah gitu ya.
Nah, apalagi anggaran dasar rumah tangga.
Tapi tadi saya katakan ya, Golkar ini adalah partai yang cukup matang ya.
Kita sudah berjalan menjalani sejarah sudah hampir 60 tahun tahun ini.
Dan kita besar itu karena memang kita committed dengan apa yang menjadi konsensus dan kesepakatan kesepakatan kita.
Nah, jadi kalaupun kemudian ada perubahan perubahan itu dilalui dengan mekanisme yang cukup panjang ya.
Tentu forum yang paling tertinggi adalah musyawarah nasional.
Di mana musyawarah nasional itu pemegang hak suaranya adalah DPD DPD, DPD provinsi dan kabupaten kota.
Dan juga ada dewan dewan di sana ya, terus kemudian ada ormas ormas yang berada di lingkungan Partai Golkar.
Nah, jadi kalau misalnya ada pun perubahan, itu tergantung dari konsensus kesepakatan yang diambil oleh semua stakeholder partai.
Oke, saya ke narasumber saya, Kang Ujang.
Kang Ujang, kalau bicara gini, jabatan presiden kan sudah dipegang Pak Jokowi, sudah 2 periode.
Setelah ini, seperti yang tadi Anda katakan, beliau butuh perahu setelah tidak lagi menjadi presiden.
Partai Golkar mungkin jadi salah satu opsinya.
Menurut Anda, adakah kemungkinan terbuka selain Partai Golkar yang juga memungkinkan Pak Jokowi untuk masuk ke dalam dan jadi ketua umumnya?
Ya, ada sebenarnya Partai Gerindra.
Tapi pada Gerindra agak sulit karena bagaimanapun kan pada Gerindra ketua umumnya Pak Prabowo yang butuh pijakan juga sebagai presiden.
Untuk memperkokoh dirinya agar ya sebagai katakanlah nanti pemimpin koalisi ya sebagai ketua umum partai.
Jadi pilihan yang menurut hemat saya yang rasional itu memang ya di Golkar.
PSI partai kecil gitu.
Pan ya partai kelas menengah.
Jadi yang paling seksi untuk bisa berkawan ya dengan Pak Jokowi ya Partai Golkar.
Tapi tadi ada kerumitan kerumitan tersendiri jika misalkan Pak Jokowi berkeinginan menjadi ketua umum tadi.
Apalagi yang disebutkan Pak JK tadi di layar Kompas ya, bahwa ya bisa saja gitu merubah itu.
Nah, itu kan menjadi persoalan karena begini, ini saya tidak mau mengandai andai ya, tidak mau mendahului.
Akan menjadi kerumitan ketika misalkan munasnya yang Desember tahu tahu diajukan ke September.
Tentu saya tidak mau spekulasi ya, tetapi namanya politik ini kan sangat mungkin dan sangat bisa terjadi, apa pun bisa terjadi.
Oleh karena itu ya kita mendorong tetap Golkar untuk bisa munas di bulan Desember.
Tidak ada pengajuan pengajuan istilah munaslup dan sebagainya.
Karena bagaimanapun bukan persoalan Jokowinya, bukan.
Kita menjaga Golkarnya, kita menjaga demokrasinya, kita menjaga bangsanya.
Karena bagaimanapun Golkar ini aset republik ini, aset bangsa yang harus kita jaga ya.
Bukan untuk kepentingan mohon maaf ya siapa pun.
Lalu apa namanya, Golkar dalam tanda petik saya menganggap ya dibajak untuk kepentingan tertentu.
Tentu ini tidak bagus dalam konteks demokrasi yang sehat begitu.
Tapi ada nggak hubungannya antara Joko?
Yang diisukan akan masuk Golkar, diisukan dicalonkan masuk bursa ketua umumnya, kemudian dengan mengamankan posisi Gibran?
Ya, ada beberapa skema ya. Saya sih tetap skema ini sekali lagi ya.
Skema spekulatif ya, ini analisa saya.
Kalau di bulan Desember munasnya, Jokowi tidak punya peran untuk bisa katakanlah punya pengaruh besar di Partai Golkar.
Karena sudah tidak lagi menjadi presiden.
Ya paling paling kalau bahasa saya, bahasa sederhananya, ya meminta tolong kepada presiden terpilih Pak Prabowo untuk bisa katakanlah meminta restu untuk menjadi ketua umum Partai Golkar.
Tetapi itu menjadi kerumitan sendiri karena sudah tidak menjadi presiden lagi.
Nah, yang kedua skemanya adalah skema tadi memajukan, kan ada isu-isu tuh, nggak tahu isu benar atau tidak ya, mudah-mudahan tidak benar begitu.
Munasnya akan dimajukan ke bulan September.
Sehingga ketika munasnya itu jadi munaslup di bulan September, Pak Jokowi masih jadi presiden.
Masih bisa telunjuk sana sini, bisa berpengaruh, bisa kuat.
Tanda petik mohon maaf yang bisa merubah ADART bisa masuk.
Tapi saya katakan ini merusak Partai Golkar.
Baik, terima kasih Kang Ujang, terima kasih juga Bang Doli sudah bergabung di Sapa Indonesia Malam.
Kita tunggu apakah munasnya betul maju ke September ataukah tetap di Desember.
Atau seperti apa perkembangannya minggu depan?
Atau besok nanti kita akan berbincang lagi soal ini.